Semuanya dari teman-teman lo. Apa? Gak mungkin. Lo tuh ya, lo tuh cewek nggak tahu diri, tau nggak? Gak punya sedikit pun rasa kemanusiaan. Reza, Reza, maafin aku, Reza. Aku ngelakuin semuanya. Ma, sebelum kita menikah, Mama juga dari keluarga miskin kan? Tapi orang tua Papa tidak pernah mempermasalahkannya. Ya sudahlah, urusan jodoh, biar Allah yang mengaturnya. Kita ini tinggal menjalankannya saja, Ma. Kalau memang
Senang sama Upit, ya kita tinggal dorong saja, Ma. Lagi pula Upit itu anaknya baik, rajin beribadah dan pintar lagi. Alah, Pa, itu kan cuma kedoknya aja di
Supaya dia diberi beasiswa sama papa. Anak seperti itu kok dikasih beasiswa sih? Ma, anak itu pintar, Ma. Kita harus memberikan dia kesempatan untuk mendapatkan pendidikan yang setinggi-tingginya. Sayang kan, Ma, anak
Dia nganggur. Pa, ya enggak apa-apa. Tapi dia malah ngelunjak. Dikasih hati minta jantung. Dikasih kesempatan buat kuliah.
Eh, anak yang punya kampus malah mau digait.
Kok enak aja dia tuh. Hah?
Nggak boleh bicara seperti itu, Ma.
Udah deh, capek ngomong sama papa.
Yang ini kasih ke yang baju hijau.
ini yang baju hitam ya
Yang ini pedas loh.
Bu, saya pesan ketoprak tapi nggak pedes ya.
Iya Mbak, nanti diantar ya.
Cicak, cicak. Ibu masukin bangkai cicak ya. Ibu masih bangke sama kita? Apa ibu udah gila? Enggak, gini. Ya.
Udah, saya sama ibu saya minta maaf. Tapi benar, ibu saya nggak mungkin naruh cicak di piring itu.
Emang cicak mati bisa jalan sendiri apa? Enggak, bukan.
Jadi maksudnya gini loh. Pokoknya lo berdua harus.

Bu, ini mejanya ditaplakin aja ya, biar bagus.
Nggak usah lah, Pit. Mendingan juga kalau kotor.
Oh ya, Pit. Besok pagi yang belanja biar
Siapa yang datang, Pit? Nggak tahu, Bu.
Mau cari siapa ya, Bu? Kamu.
Saya ibunya Reza. Silakan duduk di dalam, Bu.
Saya nggak sudi duduk di kursi busuk.
Saya ke sini cuma mau kasih tahu kamu.
Dia tuh nggak pantas buat kamu.
Asal kamu tahu.
Reza sudah saya jodohkan sama Ica.
Cuma Ica yang pantas jadi calon menantu saya.
Berapa kamu minta uang?
Kamu bisa memperbaiki gubuk kamu yang tidak layak ditempati ini.
Bu, kami nggak butuh uang sebanyak itu.
Kalau ibu mau menjodohkan Reza.
Dengan Ica, silahkan.
Karena saya nggak pacaran dengan Reza.
Kami cuma berteman, Bu.
Bagus kalau begitu.
Kalau begitu kamu sadar siapa kamu sebenarnya.
Kamu tidak akan bisa menyelesaikan kuliah kamu di kampus saya.
Cak tuh gila juga ya.
Kalian tahu nggak?
Cicak itu ditangkap di mana?
Di belakang rumahnya.
Yang ngebunuh jejaknya dia juga?
Ya enggak lah.
Yang bunuh tuh supirnya.
Mana mau dia bunuh Cicek.
Bunuh nyamuk aja dia nggak mau.
Kok dia nggak geli ya?
Cicak ditaruh di dalam ketoprak.
Ih, geli banget sih. Ih.
Gak berani deh gue.
iya gua nggak lihat dia dari tadi
pengen denger ceritanya tuh
Ternyata wanita itu.
Apa maksudnya dia?
Ya.
kita balik yuk
cak duluan ya
kita duluan ya
eh gua balik
Akhirnya kamu datang juga.
Sayang, kita jadi jalan-jalan.
Maksud lo apa sih?
Masukin cicak mati ke ketoprak buatan ibunya Upit.
Jangan belaga bego deh.
Lo kan yang sengaja masukin sidak mati itu?
Sayang, kamu jangan fitnah aku dong.
Megang cicak aja tuh aku nggak berani.
Lo suruh supir lo kan?
Lu mendingan ngaku deh.
Gue udah tahu semuanya dari teman-teman lo.
Lo tuh ya.
Lu tuh cewek gak tau diri, tau gak?
Gak punya sedikit pun rasa kemanusiaan.
Aku ngelakuin semuanya.
Itu demi kamu.
Aku gak mau kamu sampai jatuh ke perempuan miskin kayak Upit.
Dengar lo ya.
Sekali lagi lo sakitin tuh cewek.
Gak ada ampun buat lo.
Gue benci sama lo.
Kok udah pulang? Emang nggak ada jam kuliah lagi, Res?
Sebenarnya sih masih ada satu lagi.
Jadi aku mampir aja ke sini.
Walaupun cuma satu, tapi itu berharga loh.
Jadi nggak boleh mampir ke sini.
Eh, enggak, bukannya gitu. Aduh, aku seneng banget kamu datang ke sini. Malah suatu
Kehormatan. Tapi lapar nggak? Oh, lapar banget nih. Ya udah, gue bikinin ketoprak, tapi lu duduk di sini ya. Oke. Jadi Ica yang
Cicak itu dalam piring ketoprak. Aku udah tega banget sih. Dia sirik sama kamu. Sirik. Kenapa?
Dia nggak mau kalau aku mencintai kamu.
Oh, jadi begini kerja kalian. Bukannya kuliah, malah pacaran di gubuk derita. Hah?
Apa?
Yang kamu lihat dari dia? Hah? Kamu tahu nggak? Kamu tuh udah dipelet sama dia.
Apa yang bisa aku bantu?
Udah, kamu jangan ikut campur. Reza, kamu kenapa sayang?